Bukan cuma jodoh, tapi mereka tidak bisa dipisahkan.
Emang kenapa Om kalau dipisahin Om?
Mau tahu, kalau sampai dipisahkan, salah satu di antara kalian bisa jatuh sakit.
Atau ketemu sial terus-terusan.
Jadi, papi kalau mau curhat semua hal sama profesor yang satu ini.
Wah, tahu gitu Mami kenal Pak Billy udah dari dulu.
Jadi mami tuh nggak usah sewa orang.
Untuk ngebuka aibnya papi.
Dia itu dulu main gila sama sekretarisnya Pak Billy.
Mimi, udah dong.
Udah, jangan bongkar-bongkar masa lalu.
Nah, Profesor Belly ini datang ke sini untuk menerawang masa depan hubungan Bobby dan Cindy.
Ini Pak Billy ini, dia itu mau lihat masa depan.

Itu pembantu tante kenapa dandan kayak gitu?
Habis ngapain dia?
Oh, dia mau itu keundangan.
Sekarang kita dengerin Pak Billy.
Dia itu paranormal.
Dia mau lihat masa depan kamu dengan Bobby.
Ini seru dong.
Kalau gitu aku boleh dong nanya soal karir aku ke depannya kayak gimana, Tante?
maaf ya pak biru
Maaf ya.
Jadinya ini ganggu konsentrasi.
Jangan mengganggu saya.
Saya sedang berdialog dengan channel goib saya.
Sampai lupa tadi. Sampai di mana tadi? Ah, gimana?
Apakah.
Ya. Bobby, Cindy.
Kalian ini memang sudah ditakdirkan.
Untuk selalu hidup bersama.
Jadi mereka jodoh dong?
Tapi mereka tidak bisa dipisahkan.
Emang kenapa Om kalau dipisahin Om?
Kalau sampai dipisahkan.
Salah satu di antara kalian.
Atau ketemu sial terus-terusan.
Saya ini dengan komunikasi dengan dunia gaib.
Sampai mana tadi?
Kalian ini cakranya.
Bertemu pada satu titik pusat aura.
Di mana dia punya kekuatan dari partikel-partikel penyusunnya.
Yang tidak bisa dipisahkan satu sama yang lain.
Jadi apa yang harus dilakukan Cindy dan Bobby?
Supaya mereka nggak kena sialnya.
Mereka harus merot.
Merit alias menikah.
Aduh, Pak, maaf, Pak.
Iya, nggak apa-apa.
Nggak masalah.
Kamu gak apa-apa?
Bapak, Ibu, maaf.
Jadi itu tadi.
Dengan satu syarat.
Kalau ada yang merasa keberatan.
Harus sekarang juga disampaikan.
Supaya tidak terjadi.
Hal-hal yang tidak diinginkan di kemudian hari.
Mereka harus merok.
Nggak ada masalah.
Gak ada yang keberatan di sini.
Orang tua dari kedua belah pihak sudah setuju semuanya.
Berarti tugas saya selesai.
Mau ke Frankfurt.
mau ke frankfurt
Mampir Frankfurt sebentar.
Ada perlu sedikit.
Setelah itu langsung cus Abu Dhabi.
Wah, terima kasih sekali, Prof.
Atas kedatangannya.
Sama-sama, sudah menjadi tugas saya untuk.
Saling membantu sesama.
Saya melihat ada sesuatu pada aura.
Pembantu rumah ini.
Kayaknya suatu saat saya harus datang lagi untuk melakukan observasi yang lebih mendalam.
Khusus buat dia.
Makasih. Ya. Oke. Terima kasih.
Asik ku HP ah.
Masa mainnya jelek kayak gitu?
Bobby tahu tuh.

Supaya Bobby sama Centini jauh kan?
Barangan kamu.
Ucapannya adalah kebenaran.
Semua prediksinya tepat.
Nggak ada yang meleset.
Teman-teman papi di perusahaan.
Kalau tanya sama dia.
Nyatanya terbukti berhasil.
Nggak ada yang meleset.
Itu kan soal perusahaan papi.
Jodoh itu ada di tangan Tuhan, Pi, bukan tangan dia.
Ya udah, terserah, terserah.
Tapi kamu dengar sendiri.
Kamu dengar sendiri.
Resiko kamu tanggung sendiri.
Bobby ada apa sih?
Enggak, papi ngasih tahu.
Nah, sekarang gimana caranya?
Kalian lebih banyak menghabiskan waktu bersama.
Supaya kalian saling mengenal.
Sebelum kalian menikah.
Jangan langsung nikah dong.
Bobby belum mau nikah, Mi.
Bobby bentar lagi selesai.
Iya, nyusun skripsi nggak apa-apa.
Tapi yang penting.
Kalian tetap menghabiskan banyak waktu bersama.
Dulu Mami selalu support papi kamu.
Waktu lagi nyusun skripsi.
Dan akhirnya hasilnya.
Papi kamu lulus dengan cum laude.
Papi pernah hampir patah semangat.
Papi lulus dengan apa?
Udah mami aja kalau gitu.
Supaya Bobby bisa cum laude.
Kayak papi.
Bukan gitu maksudnya.
Cindy yang support kamu.
Iya dong, Tante.
Pastinya bakal aku support dia.
Terus dalam hal apa pun.
Tenang aja, Tante.
Terserah, terserah, terserah.
Pokoknya sekarang Bobby mau lanjutin skripsi Bobby.
Bobby mau interview pembantu kita.
Kan bahan skripsi Bobby itu.
Asisten rumah tangga.
Dilihat dari perspektif sosiologinya, Mi.
Interview mereka kenapa?
Emang bahan skripsinya begitu, Mi, gimana dong?
Ah, ya udah kalau gitu biar aku aja yang bantuin aku interview mereka ya.
eh cindy gak usah
Eh, bibi pembantu.
Boleh minta waktunya nggak?
Sebentar aja, buat interview.
Duh, gue lupa, lo kan pembantu, mana tahu interview.
Jadi gini, interview itu seperti wawancara.
Jadi gini, gue tuh mau bantuin si Bobby.
boleh minta waktunya gak
eh ini dia
boleh minta waktunya gak
boleh minta waktunya gak
Bye.
boleh minta waktunya gak